Putri Candrawathi menjalani pemeriksaan kedua di gedung Bareskrim Polri hingga Rabu malam.
Pada pemeriksaan kali ini, istri Ferdy Sambo ini dikonfrontir dengan tiga orang tersangka lainnya.
Yakni Baradae, Bribda Riki, Kuat Ma'ruf, serta satu orang saksi bernama Susi yang merupakan ART keluarga Sambo.
Keempatnya dikonfrontir terkait kronologi kejadian pembunuhan Brigadir Yosua sesuai dengan yang mereka tuangkan dalam BAP.
Selain itu, pengacara Putri juga mengajukan permohonan untuk tidak menahan kliennya untuk saat ini.
Kondisi kesehatan Ibu Putri tidak stabil, sehingga kami mengajukan permohonan itu. Ya alhamdulillah saat ini penyidik mengabulkan.

Semua terkait juga dengan konfirmasi rekonstruksi kemarin.
Sementara itu, pengacara Bharada E usai dikonfrontir menyatakan kliennya tetap konsisten pada kronologi yang telah ia tuangkan dalam BAP.
Baradae juga tetap konsisten sesuai dengan rekonstruksi yang dilakukan sebelumnya.
Jadi tidak ada yang berubah, tetap pada BAP yang sebelumnya sudah disampaikan.
Hari ini adalah bagaimana menyesuaikan antara keterangan dengan Bharada E dengan saksi lainnya.
Terkait dengan perbedaan adegan saat rekonstruksi, pengacara siap membuktikannya di proses persidangan.
Diego Basro, Nugraha Endri, Jakarta.